Sosok Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta, Eko Darmanto, jadi sorotan lantaran kerap pamer harta dan juga hidup mewah.
Sebelumnya Dirjen Pajak Suryo Utomo menjadi sorotan setelah fotonya mengendarai moge bersama klub Blasting Rider DJP viral.
Menteri Keuangan Sri Mulyani pun mengeluhkan anggapan masyarakat yang menganggap bahwa semua kekayaan di pejabat negara itu seolah-olah seluruhnya diperoleh dari hasil korupsi.
Sosok Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto menjadi sorotan. Tagar Bea Cukai Hedon pun ramai di media sosial.
Warganet menyebut Eko kerap flexing harta dan hidup mewah, termasuk pamer kendaraan-kendaraan miliknya yang sempat diunggah ke akun Instagramnya, namun kini akunnya itu telah hilang.
Dikutip dari cnnindonesia.com dan merujuk laporan harta kekayaan penyelenggara negara,
Kekayaan Eko mencapai 15,7 miliar, di mana
9 miliar rupiahnya merupakan aset dalam bentuk kendaraan.
Sebelumnya, Dirjen Pajak Suryo Utomo juga menjadi sorotan setelah fotonya mengendarai moge bersama klub Belasting Rider DJP viral.
Menteri Keuangan Sri Mulyani langsung meminta klub motor tersebut dibubarkan.
Ia khawatir gaya hidup tersebut juga menimbulkan kecurigaan mengenai sumber kekayaan para pegawai pajak meski dibeli dengan uang gaji resmi.
Namun dia mengeluhkan penghakiman dari masyarakat yang menganggap semua kenaikan kekayaan di pejabat negara itu seolah-olah seluruhnya dari hasil korupsi. Saya tanya sama Pak Suryo, kenaikannya karena apa? Kenaikan karena harga tanah, harga itu tiba-tiba dianggapnya seolah-olah itu korupsi.
Coba rumahnya Pak Chairul Tanjung yang ada di Menteng itu, belinya berapa, sekarang harganya berapa? Orang nanya, oh Pak Chairul Tanjung cari duit banyak banget, itu pasti atas keringat rakyat, kan kayak gitu.
Padahal itu karena harga pasar.
Saya tanyakan sumber pendapatan dari mana saja, sampaikan.
Saya tanya sama Dirjen Pajak, kamu yakin kamu benar?
Saya yakin kamu benar.
Sampaikan ke publik.
Karena dalam hal ini publik telah menghakimi.
Beli motor 150 juta, as if kita ngambil tadi 1.700 triliun.
Ya enggak lah.
Sri Mulyani juga mengatakan masih percaya banyak pekerja Dirjen Pajak yang jujur.
Tim Liputan CNN Indonesia.